Aku jadi penasaran deh. Sejauh mana Kamila bisa bertahan kalau semua kedoknya udah terbongkar?
Tolong cari tahu apakah surat hasil tes DNA Kamila dan Fadil itu masih ada atau enggak.
Kuncinya adalah hasil tes DNA itu.
Tapi ya, apa pun hasil tes DNA itu, ada keuntungannya juga buat aku.
Kalau bayi itu memang bukan anaknya Fadil.
Kamila itu tidak seburuk yang kamu sangka, Riz.
Kamu jangan bela Kamila terus, Ras.
Kamu nggak tahu Kamila sebaik yang kamu sangka.
Kadang apa yang kamu lihat tidak seperti tampaknya, Riz.
Kamu pikir aku salah lihat?
Cuma salah paham.
Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri.
Mereka berduaan, bermesra-mesraan di sana.
Di villa yang alamatnya kamu kasih ke aku.
Laki-laki dan perempuan.
Berduaan di sebuah villa.
Cuma berdua, Ras.
Mereka bisa melakukan apa saja yang mereka mau.
Masya Allah, Aris.
Kamu pakai logika dong.
Apa mungkin Kamila itu berselingkuh sama Taufan?
Calon kakak iparnya sendiri.
Haris, Kamila tidak sehina itu, Riz.
Lalu mereka mau apa di sana?
Ya Kamila harus menenangkan diri dan Taufan menemani.
Tapi Alena punya bukti foto, Laras.
Bukti kedekatan Taufan dan Kamila.
Foto kemesraan Kamila dan Taufan.
Aku rasa Alena itu terlalu berlebihan menyikapinya, Riz.
Cukup, kita nggak usah berdebat lagi.
Kita tidak akan bisa menemukan titik temu.
Kita di dua kubu yang berbeda.
Kamu membela Kamila dan aku membela anakku.
Kamila itu juga anak kamu, Haris.
Dia anak kandung kamu.
Tega-teganya kamu berpikir seburuk itu pada darah daging kamu sendiri.
Aku mau jaga Alena lagi.
Lebih baik kamu pulang.
mah apa kasih lo satutense ngerjis
Makanya besok kamu temenin.

Haris. Maksud
Kamu apa, Ndi?
Iya, maaf aja kalau sekarang Indi jadi ngomongin calon menantu kesayangan tante itu ya.
Tapi memang benar kan?
Kamila itu orangnya kanan kiri oke.
Ya dilihat dari sikapnya sih udah jelas.
Sampai detik ini dia itu masih mencari calon ayah yang tepat untuk bayi yang sedang dia kandung.
Ya mungkin aja dia berpikir Taufan itu salah satu calon yang tepat selain Fadil dan Edo.
Ya sebagai cadangan gitu lah, Tante.
Indi, kamu udah deh.
Tolong berhenti memprovokasi orang.
Aduh, yang ngelihat kemesraan.
Taufan sama Kamila itu bukan Indi aja.
Om Haris juga ngeliat.
Ya berarti mereka memang ada apa-apanya dong.
Ya wajar aja kalau orang lain salah paham.
Jadi tante sama om itu nggak usah menutup mata.
Wajar aja kan kalau Taufan suka sama Kamila.
Orang Kamila tukang rayu kayak gitu.
Indi, sudah cukup.
Pak, makanya Pak, udah deh, Fadil sama Kamila cepat-cepat tunangan.
Supaya orang itu nggak berpikiran macem-macem.
Dan kamu, Ndi, berhenti ngomong seperti itu.
Anak, gue pinjam materai gue yang tadi ya.
nah gue duluan ya
Ya udah.
Aku masih ada kelas.
Aku mau minta bantuan sama kamu.
Bantu aku kali ini.
Bantu soal apa, Kak?
Kenapa sih, Kak?
Kayaknya Kamila terus sibuk banget ya ngurusin Kamila.
Ya, emang urusan aku soal Kamila.
Kak Edo itu nggak usah ganggu Kamila lagi.
Kamila itu calon kakak ipar aku.
Dan Kamila calon istrinya Kak Fadil.
Jadi sebaiknya Kak Edo nggak usah ganggu lagi hubungan mereka.
Kak, Ana tahu Kak Edo tuh cinta sama Kamila.
Ana tahu kalau Kak Edo tuh terobsesi memiliki Kamila.
Tapi apa pun itu, Kak.
Kakak harus berhenti sekarang.
Kakak itu udah gak bisa berharap lagi sama Kamila.
Dan kakak juga nggak mungkin menikahi Kamila.
Di dalam dunia ini tuh nggak ada yang nggak mungkin, nak.
Dan aku udah pernah dapetin Kamila.
Dan aku yakin aku bisa dapetin Kamila lagi.
Tapi emang kali ini agak susah.
Karena ada pengacau.
Dan kamu tebak pengacau itu siapa?
Kakak kamu, si brengsek Fadil.
Jadi Kak Fadil brengsek.
Terus kenapa Kamila milih Kak Fadil bukan Kak Edo?
Karena dia salah milih, nak.
Dan aku tuh berusaha menyadarkan dia ke jalan yang benar.
Yaitu milih aku.
Kak Edo kok pede banget.
Dengar ya, Kak.
Sebentar lagi Kamila dan Kak Fadil, mereka mau tunangan.
Kok Tante Ambar tetap nggak percaya sih?
Kalau Kamila itu pembohong.
Kok Tante Ambar bisa yakin banget sih kalau bayi yang dikandung Kamila itu cucunya?
Aduh, sakit banget sih Kamila.
Bisa ya dia bohongin semua orang.
Tapi tenang aja.
Dia nggak akan pernah bisa bohongin aku.
Aku jadi penasaran deh. Sejauh mana Kamila bisa bertahan kalau semua kedoknya udah terbuka.
Bongkar.
Tolong cari tahu.
Apakah surat hasil tes DNA Kamila dan Fadil itu masih ada atau enggak.
Kuncinya adalah hasil tes DNA itu.
Tapi ya, apa pun hasil tes DNA itu, ada keuntungannya juga buat aku.
Kalau bayi itu memang bukan anaknya Fadil, artinya aku bisa usir Kamila dari rumah.
Tapi itu artinya aku juga akan kehilangan Edo.
Karena Edo pasti akan terus ngejar Kamila.
Tapi kalau bayi itu benar anaknya Fadil, aku bisa nikah sama Edo.
Tapi tetap ada Kamila di rumah.

Aku
kamila masih beribu
kamila tidak ada dirinya
Indi, kamu nggak boleh masuk kamar orang tanpa izin.
Pertunangan itu adalah sebuah komitmen.
Dan komitmen itu harus dilakukan dengan kejujuran, Kak.
Kamila nggak mau, Kak, membuat Tante Ambar merasa tertipu.
Kamila.
Apa yang mau kamu lakukan dengan surat DNA itu?
Fadil juga nggak tahu, Pak.
Apa yang harus Fadil lakukan sama surat ini?
Papa mengerti sekali perasaan kamu.
Kamila pasti keberatan kan?
Dengan niatan mama kamu untuk melangsungkan pertunangan kalian.
Memang sulit sekali untuk menjadi seorang Kamila.
Dan Papa yakin.
Dia pasti sedang merasa sangat bersalah.
Tapi Papa bisa mengerti.
Terus apa yang harus kita lakukan, Pak?
Fadil udah berusaha meyakinkan Kamila.
Bahkan sudah berulang kali Fadil memohon Kamila untuk mengerti.
Tapi Kamila tetap nggak akan tenang sebelum dia bicara jujur sama Mama.
Fadil bingung, Pak. Fadil harus kayak gimana lagi?
Satu-satunya cara cuma kamu harus meyakinkan.
Cinta kamu pada Kamila.
Hanya dengan keyakinan cinta.
Orang bisa yakin dan merasa pasti untuk melakukan apa yang akan dia lakukan.
Makin membaik. Kapan Ibu pertemukan Haris dengan anak Haris?
Saya tarik niat saya untuk mengatakan kepada Haris bahwa kamu adalah cucu saya, anak kandung Haris.
Lagi pula kalau saya bilang sekalipun, Haris tidak akan mau memiliki anak seperti kamu.
Tapi anak itu sudah pergi, Riz.
Pergi? Pergi ke mana, Bu?
Ibu nggak tahu.
Dia waktu itu menghubungi ibu.
Tapi sekarang sudah menghilang lagi.
Dan dia bilang dia nggak mau ketemu sama kamu.
Boleh minta nomornya, Bu?
Biar Haris yang menghubungi dia.